Kebetulan udah datang semua nih.
Udah, Pak Haji.
Kalau datang ke pengajian majelis taklim.
Kudu nomor satu, Pak Haji.
Syukur deh. Kebetulan saya.
Membawa sesuatu untuk Haji Sulam.
Bang Haji Pan pengen gantiin Ustadz Jakaria jadi ustadz.
Mau apa lagi sih dia?
Keluar, Rum, Ramadi tuh nungguin.
Gak usah dipanggilin lagi, Mi.
Mungkin Rumnya udah tidur.
Lain kali aja ketemunya.
Saya mau pulang aja.
Bener gak apa-apa nih, nak.
Gak apa-apa, Bah. Lain kali aja, Bah.
Saya pamit dulu ya, Bah.
Pamit ya, Umi. Assalamualaikum.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Bye.
Rumana tuh bener-bener keliwatan.
Ada nak Rahmadi SH.
Dia kagak buka pintu kamarnya.
Bah, bagaimana tanahnya?
Berniat gak tuh orang mau beli tanah?
katanya masih dipikirin mi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Tadi Nak Ramadi nawarin Abah.
Untuk pinjaman uang.
Jadi Abah nggak perlu.
Susah-susah jualin tanah.
Menurut Umi gimana tuh?
Kalau Umi sih, Mbak.
Tapi kita mesti lihat dulu timingnya.
Kalau emang kita kepepet.
Biar kagak malu sama si Sulam.
Boleh juga, Bah.
Kita sekat aja pinjeman.
Yang dari si Rahmadi SH itu.
Abah juga kepikir begitu nih.
Kok bisa sama ya, Mi ya?
Emang mau masak apa sih?
Pakai kecap asin.
Lela nggak tahu, Bu Haji.
Palingan buat bubur ayam.
Ibu Rodia itu bikin warung bubur yang baru.
Di mana sih?
Lela nggak tahu juga, Bu Haji.
Kan kerja di situ.
Tiap hari ketemu.
Masa kagak denger denger sih?
Kalau sekedar denger doang sih.
Lela emang pernah dengar, Bu Haji.
Kayaknya di mall.
Ke sono ntar.
Gue cek bener apa kagak.
Ngapain sih ini anak?
Aja di kamar.
Umi mau ketemu.
Yaudah deh kalau gitu.
Tapi Rum ganti baju dulu ya.
Ya udah cepetan sono.
Umi, kita udah sampai nih. Umi mau ke mana?
Umi mau ke sana.
Oke deh.
Silahkan duduk dulu, Ibu.
Semua toko di mall kami ini semuanya udah penuh.
Jadi nggak ada satupun.
Kemarin emang ada satu yang kosong.
Tapi baru aja diisi oleh penyewa lain.
Buat jualan restoran.
Bukannya bubur ayam?
Waktu itu emang ada yang mau menyewa buat jualan bubur ayam.
Tapi karena dia datangnya telat,
Terpaksa kami berikan ke penyewa lain yang lebih cepat, Ibu.
Berarti si Rodia kagak jadi dong buka mall di warung.
Gue demen banget dengernya dah.
Ini bisa gue jadiin alesan buat ngemaluin dia.
Di depan semua warga.
Kebetulan udah datang semua.
Udah, Pak Haji.
Kalau datang ke pengajian majelis taklim.
Kudu nomor satu, Pak Haji.
Kebetulan saya membawa sesuatu.
Untuk Haji Sulam.
Bang Haji Pan pengen gantiin Ustadz Jakaria jadi ustadz.
Setidaknya Bang Haji kudu bisa baca Al-Quran sampai tafsir.
Saya mau jadi ustadz.
Gosip dari mana sih?
Agak bener tuh.
Ini bener kan?
Jangan pura-pura nutupin, kagak baik lam.
Malah saya baru denger nih.
Saya mau jadi ustadz.
Apa lu emang sengaja menghindari baca tafsir?
Masya Allah, Pak Haji Sulam.
Yang benar aja.
Masa udah mau jadi ustadz kagak bisa baca tafsir?
Saya bukannya nggak bisa baca.
Cuman emang saya nggak ada niat mau jadi ustadz.
Berita tentang saya di luar.
Justru dia tuh.
Cuman kagak kesampean.
Lu nuduh gua, Lam?
Saya nggak nuduh Pak Haji.
Kalau Pak Haji Muhyiddin tersinggung.
Pak Haji Muhyiddin udah ngakuin.
Kalau Pak Haji yang nyebarin gosip itu.
Ya Allah ya Rob.
Mulutmu pedes banget ya, Lam.
Bukan lu ngakuin malah ngelempar ke orang.
Bukan begitu, Pak Haji.
Alah, udah deh.
Jadi lu jangan cari-cari alasan lain.
Pak Haji sendiri bisa membaca enggak?
Kalau gua sih memang turunan haji.
Gua kagak mau ria.
Nunjukin kemampuan gue.
Biar si Sulam aja.
Kan dia kepengen jadi ustadz.
Pantesan warung tutup, baru pulang Bu Haji.
Wah, barusan borong ya Bu Haji?
Kagak, cuma abis nemuin bukti terpercaya dan akurat.
Lo dengerinnya baik-baik berdua ya.
Ternyata si Rodia itu udah nipu kita semua.
Ya itu dia kan bilang katanya mau buka warung di mall.
Tapi semua itu bohong.
Ah, gak mungkin.
Pan, Haji Rodia sendiri yang buka lowongan kerjanya.
Makanya lu jangan pada percaya aja.
Kalau gue sih emang beneran.
Butuh buat toko gue yang baru.
Tega banget ya Bu Haji Rodiah.
Mana lagi anak saya udah bikin lamaran lagi.
Emang keliwatan tuh dia.
Dia udah kasih harapan.
Sama anak anak muda di kampung kita nih.
Al-Hayyu dan Al-Qayyum adalah dua di antara nama-nama Allah.
Atau Asmaul Husna yang kita ketahui.
Al-Hayyu artinya adalah.
Dia yang hidup dengan sendirinya.
Sedangkan Al-Qayyum artinya adalah.
Dan tiada satupun yang berdiri tanpa dia.
Nah, menurut Syekh Abdurrahman Sa'adi.
Semua Asmaul Husna yang lainnya.
Ada juga pendapat ulama yang mengatakan.
Artinya adalah yang paling agung.
Dan pendapat sebelumnya tadi.
Adalah pendapat yang paling kuat dalam masalah.
Manakah di antara nama-nama Allah?